Jeans buatan Bandung digemari masyarakat sejak puluhan tahun yang lalu.
Dan menjelang Idul Fitri, produksi jeans di kampung ini meningkat hingga 2 kali lipat.
CNN Indonesia berkunjung ke desa yang terletak sekitar 20 km di selatan kota Bandung ini.
Untuk melihat produksi jeans.
Tidak jauh dari Stadion Si Jalak Harupat terdapat sebuah kampung jeans yang didirikan sejak tahun 2016.
Dan kita akan lihat menjelang Lebaran ini seperti apa peningkatan produksi yang dialami oleh Kampung Jeans.
Desa Kutawaringin di Kecamatan Kutawaringin, Kabupaten Bandung memiliki sekitar 50 rumah produksi jeans.
warga desa ini sudah memproduksi jeans sejak seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh
Cukup banyak warga Kutawaringin yang bekerja di

Adalah untuk pendongkrak pengangguran-pengangguran atau pekerja-pekerja lokal yang ada di wilayah desa kami ini.
Karena pengangguran sudah hampir tidak ada untuk ini karena diserap oleh penjahit-penjahit.
Untuk para pengusaha-pengusaha yang ada di wilayah Desa Kutawaringin ini.
Alhamdulillah jumlah penduduk di Desa Kutawaringin jumlahnya 7.000 kurang lebih lah.
Hampir sekarang ini 30%, 40% lah.
Yang sudah beralih dari mulai buruh, sekarang sudah beralih menjadi UMKM, pengusaha.
Satu roll denim atau bahan jeans biasanya memiliki panjang 100 atau 200 yard.
Atau sekitar 90 meter dan 180 meter.
Biasanya satu roll kain cukup untuk 80 potong celana jeans.
Seorang penjahit di Kutawaringin bisa menyelesaikan hingga 150 potong celana per minggu.
Agar lebih halus, celana-celana jeans dicuci secara bersamaan sekitar 5 jam.
Pengeringan dilakukan dengan mesin oven.
Selanjutnya adalah pressing, agar celana jeans tidak kusut.
Pemasangan kancing dilakukan pada tahap terakhir sebelum pengepakan.
Rumah produksi dengan 30 pegawai bisa menghasilkan hingga 1.000 potong celana jeans per minggu.
Tetapi menjelang Idul Fitri, pemesanan meningkat tajam.
Semenjak sekarang menjelang Ramadan, ya mau Lebaran, produksi peningkatannya lebih drastis ya, hampir 200%.
Misalnya seminggu produksi 1000 piece.
Kalau sekarang peningkatan hampir 200%, jadi kadang jadi 2 ribuan lah ya, 3 ribuan per minggu.
Dengan kisaran harga Rp85.000 hingga Rp120.000 per potong.
Jeans buatan desa Kutawaringin bisa ditemukan di sentra penjualan jeans Cihampelas Bandung sampai Pasar Tanah Abang di Jakarta.
Jeans dari desa ini juga dipasarkan hingga keluar Jawa, bahkan.